Animo masyarakat Jawa Timur menjalankan ibadah umroh ke Tanah Suci saat ini cukup tinggi.
Apalagi perlahan-lahan pandemi COVID-19 mulai terkendali.
Sayangnya, kali ini baik jemaah maupun pengusaha perjalanan ibadah haji dan umroh harus dihadapkan pada kenyataan.
Bahwa vaksin meningitis yang menjadi salah satu syarat wajib untuk keberangkatan ke Tanah Suci kini langka.
Jika Oktober nanti vaksin meningitis belum tersedia di Jawa Timur, otomatis pengusaha travel harus bersiap untuk merugi.
Sufian Arif, Ketua Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia Daerah Jawa Timur berharap.
Ada kebijakan khusus untuk kasus kelangkaan vaksin saat ini.
Dari Konjen RI di Jeddah, Pak Andang, itu mereka menyampaikan bahwa di Saudi sendiri itu tidak ada pemeriksaan mengenai vaksin meningitis. Kartu ICV itu di sana tidak diperiksa. Yang kontradiktif di Indonesia malah itu menjadi suatu kewajiban. Nah, harapan itu memang kita berharap ada diskresi keringanan terhadap kebijakan diberlakukannya vaksin meningitis.
Saat ini KKP kelas 1 Surabaya menyatakan telah mengajukan 30.000 dosis vaksin meningitis ke Kementerian Kesehatan.
Diperkirakan vaksin ini akan tersedia di awal Oktober.
Problem lain dari regulasi keberangkatan jemaah haji dan umroh saat ini adalah.
Bisa berangkat ke Tanah Suci 10 hari pasca penyuntikan vaksin meningitis.
Artinya, jemaah yang terjadwal berangkat di akhir September dan awal Oktober terancam gagal terbang. Hal itu adalah menjadi syarat utama, jadi kita mungkin.
Harapan kami sebagai penyelenggara umroh, stok daripada vaksin ini bisa segera dikondisikan oleh pemerintah karena hal itu akan mempengaruhi animo daripada jamaah, dan saya juga agak khawatir sebagai penyelenggara umroh haji karena hal itu bisa menjadikan.
Kayak kemarin mungkin ada yang sampai gagal berangkat.
Sementara itu, data dari Kemenag Wilayah Jawa Timur hingga 27 September 2022.
Ada sekitar 60.000 jemaah yang antre berangkat umroh melalui Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.